Tiba di Dubai, Uni Emirat Arab, tim nasional sepak bola Indonesia langsung menggelar latihan ringan.
Di Dubai, timnas sepak bola Indonesia akan menjalani pertandingan lanjutan kualifikasi Piala Dunia 2022 Grup G zona Asia melawan Thailand, Vietnam, dan tuan rumah Uni Emirat Arab.
Timnas sepak bola Indonesia tiba di Dubai hari Senin pagi tanggal 17 Mei lalu.
Sore harinya, anak asuhan pelatih asal Korea Shin Tae-yong ini langsung menggelar latihan ringan di tepi pantai di belakang hotel tempat timnas Indonesia menginap.
Kondisi fisik para pemain yang baru saja menempuh perjalanan panjang dari Jakarta membuat tim pelatih belum memberikan menu latihan fisik.
Para pemain diharapkan bisa terlebih dahulu beradaptasi dengan cuaca di Dubai.
Shin Tae-yong menutup latihan dengan membiarkan para pemain berenang di pantai.
Tim Merah Putih akan menjalani pertandingan.
Lanjutan kualifikasi Piala Dunia 2022 dari tanggal 3 hingga 11 Juni.
Adam Alis dan kawan-kawan sengaja datang lebih awal karena akan menjalani dua laga persahabatan melawan Afghanistan dan Oman tanggal 25 dan 29 Mei mendatang.